Bagi warga Surabaya, kuliner lontong balap tentu sudah tidak asing lagi di telinga.
Namanya yang unik menjadi daya tarik tersendiri hingga membuat orang menjadi penasaran.
Belum lagi rasanya yang khas membuat orang ketagihan.
Tapi tahukah Anda lontong balap itu sendiri artinya apa? Ayo rek, mlaku mlaku nang Tunjungan. Ayo rek, ayo. Sejak subuh, dapur turun-temurun tiga generasi terus mengepul memproduksi lontong balap. Ini adalah kuliner khas Surabaya dengan komponen utamanya lontong, tauge, tahu, dan lento, olahan kacang tolo atau kacang merah. Indah Susanti adalah generasi ketiga dari pembuat
Lontong balap sejak tahun 40-an, lalu dilanjutkan ayahnya dan kini diteruskan oleh Indah bersama keluarga besarnya.
Pada zaman pra kemerdekaan, para penjual lontong biasanya saling balap menuju lokasi strategis untuk berjualan.
Siapa yang lebih dulu dari pasar belanja ke rumah, langsung masak, langsung dia akan keluar lebih dulu. Gitu.
Jadi mikulnya juga balapan gitu, Pak.
Jadi makanya itu dinamain lontong balap.
Lento adalah komponen khas di lontong balap.
Bahan utamanya adalah kacang tolo atau kacang merah tanpa campuran terigu.
Setiap harinya dibutuhkan sekitar 40 kg kecambah, 300 potong tahu besar, dan 5 kg kacang tolo atau kacang merah.
Bahan-bahan ini diolah menjadi lontong balap untuk disajikan di tiga cabang di Surabaya.
Jadi kombinasi rasanya itu benar-benar komplit ya.
Ada rasa manis, pedes, sama gurihnya.
Jadi manis sama
Pedasnya ini didapat dari sambal petisnya.
Jadi berbaur sama kuahnya ini.
Itu yang pertama didapat dari kuahnya.
Kemudian yang kedua dari lentonya ini.
Olahan dari kacang merah yang digoreng crispy.
Jadi kriuk banget.
Jadi tanpa kerupuk pun bisa.
Nah, kalau rasa daging-dagingannya atau proteinnya ini didapat dari sate kerangnya ini.
Satu porsi lontong balap dibanderol harga Rp11.000.
Ada juga tambahan kerang seharga Rp6.000 per 5 tusuk.
Karena sering diajak bapak saya mampir sini.
Maka saya sampai dewasa pun sering mampir.
Setiap lewat Kranggan ini saya pasti mampir.
Menikmati lontong balap memang tak sebatas berwisata kuliner.
Pelanggan juga turut melestarikan makanan tradisional Indonesia.
Wida Subianto, Surabaya.